Ribuan rumah di dua kabupaten, yaitu Provinsi Banten, terendam banjir.
Di Kabupaten Serang dan Pandeglang ada 4.000 rumah warga yang terendam banjir.
Selain pemukiman, banjir juga merendam akses jalan.
Sementara sebuah mobil berpenumpang 4 orang turut terseret banjir.
Hujan deras yang mengguyur Banten sejak Minggu malam.
Menyebabkan 4.000 rumah warga di Kabupaten Serang dan Pandeglang terendam banjir.
Pada Senin pagi, ratusan warga masih terjebak di rumah mereka.
Banjir tak hanya merendam rumah warga.
Akses jalur menuju Anyer dan Pantai Carita pun terputus lebih dari 1 km di 4 lokasi.
Di ruas jalur itu, sebuah mobil berpenumpang 4 orang ikut terseret banjir.
Keempat orang yang merupakan satu keluarga tewas.
Banjir kali ini juga membawa material lumpur hingga beberapa ruas jalan tak bisa dilalui.
Saat ini sebagian warga masih tinggal di rumah.
Karena pemerintah belum memberi informasi lokasi pengungsian di Carita dan Anyer.
Motornya mogok, Pak.
Tadi sempat nerobos air ya, Pak?
Tinggi nih Pak airnya, Pak.
Lumayan sekitar setengah meteran.
Pak, ini akses menuju Anyer atau gimana sih, Pak?
Mau pulang ke.
Nah, ini jalan apa sih, Pak?
Oh ya, jalan alternatif ke Anyer.
Ke Anyer ya, Pak?
Yes, ditangkap sama Labuan.
Jadi.
Ada berapa rumah yang terendam, Mbak?
Untuk Anyer saja, Pak.
Untuk ayam 10 ribuan lah.
Hampir 10.000 ya, Pak.
Rata-rata ketinggian banjir berapa, Pak?
Sampai 160. 60 cm.
Ya, Pak ya.
Pak, ini informasinya semua jalan juga terendam.
Itu belum pasti, Pak.
Menyelamatin orang dulu.
Data sementara banjir di dua kabupaten ini meliputi hampir seluruh desa di Kecamatan Anyer, Cinangka, Mancak, Carita, dan Labuan.
Di Carita dan Labuan ada 4 desa terendam banjir dengan jumlah warga mencapai 2.118 jiwa.
Adi Mazda, Serang.